Kalau kita lihat ya, warga ibu kota kan sangat terbantu dengan MRT.
Kalau kemarin liputan teman-teman tuh MRT akan memperpanjang waktu operasionalnya.
Saat ini ataupun sebelumnya hanya sampai pukul 10 malam ya.
Kemudian rencananya akan ditambah hingga pukul 12 malam.
Nah, karena sejak tidak hanya jamnya saja ya, rangkaiannya juga.
Karena sejak awal Mei, MRT menambah jumlah rangkaian kereta.
Bahkan pada waktu-waktu sibuk jarak antara rangkaian kereta dipangkas hanya menjadi 5 menit saja.
Ya, dan korespondensi Indonesia Ruli Kurniawan akan mengajak kita melihat perubahannya.
Lebih dari 80.000 penumpang setiap harinya menggunakan jasa transportasi MRT di Jakarta.
Dan tak heran dengan banyaknya antusiasme masyarakat Jakarta ini.
MRT menambahkan jumlah rangkaian keretanya.
Dari 8 rangkaian kereta menjadi 16 rangkaian kereta.
Kita lihat bagaimana situasi di dalam stasiun.
Dengan adanya penambahan jumlah rangkaian kereta ini. Yuk.
Pada jam-jam sibuk,
Headway atau jarak antar rangkaian kereta dipangkas 5 menit saja.
Di luar jam sibuk ini, headway tetap 10 menit.
Nah, dengan kebijakan yang baru ini,
Dengan 16 rangkaian kereta yang beroperasi.
Di mana 14 adalah kereta yang beroperasi secara full.
Sedangkan dua lagi adalah kereta cadangan atau kereta rangkaian kereta ekstra.
Dan dengan adanya penambahan jumlah rangkaian kereta ini,
Makanya waktu beroperasinya MRT dari pukul 5 pagi hingga pukul 12 malam.
Sejak pukul 5 sore, penumpang berdiri di dalam gerbong amat jarang terlihat.
Bahkan, gerbang pertama dikhususkan untuk penumpang perempuan.
Terus jadinya kita kalau lagi kerja atau mau kuliah.
Lebih gampang, lebih enak, nyampe kantornya juga lebih cepat.
Kalau dengan perempuan juga lebih enak juga.
Karena kan kalau lagi rush hour otomatis lebih desek-desekan kan.
Terus kalau yang gerbang pertamanya jadi cewek semua.
Jadinya kayak cewek-ceweknya lebih aman gitu.
Karena desek-desekannya sama sesama cewek.
Jadi pasti kita ngerasa lebih aman gitu.
Waktu tempuh perjalanan memang tidak berubah.
Namun dengan kebijakan baru di bulan Mei ini,
Tidak banyak terlihat penumpukan penumpang di tiap stasiun.
MRT Jakarta akan terus mengevaluasi kebijakan barunya.
Baik dari waktu operasional, jam sibuk, headway, dan juga gerbong perempuan.
Agar ke depannya transportasi massal DKI Jakarta ini bisa lebih baik lagi ke depannya.
Kurniawan, Indra Hadi, Jakarta.